Karena kan kalau di Indonesia transfer sama bank itu gratis, real time dan available 24 jam, kita bisa ngasih layanan yang jauh lebih.
Bakal melanjutkan program-program Pak Jokowi.
Dalam persaingan politik, dalam persaingan demokrasi.
Jadi tentunya banyak orang yang punya alasan lah untuk selingkuh.
Yang pertama, pastikan Anda memiliki motivasi dan tujuan yang jelas untuk bisa bangun pagi.
Ya, tidur siang pun menjadi pilihan memenuhi kuantitas tidur.
Datang, kita sudah siap.
Jadi pelaku perselingkuhan itu bisa tobat atau enggak ya gitu.